Semua. Kompak sih kompak. Tidur nggak apa-apa kompak. Sujon jangan kompak dong.
Masa sujon sama gue sih? Ya.
Loh, kalian bertiga kok belum pada
Pulang? Belum, Pak Ustadz. Kita lagi ngawasin orang itu tuh. Tuh.
Memangnya dia kenapa? Pak Ustadz, sepertinya orang ini mencurigakan, Pak Ustadz. Dia ini bukan orang.
Baik-baik. Coba lihat Pak Ustadz, mukanya saja cemong semua. Itu bewok. Jangan suuzon, baik buruknya seseorang.
Jangan dilihat wajahnya. Tapi Pak Ustadz, ini benar-benar mencurigakan, Pak Ustadz. Setiap habis
Dia selalu tidur. Pasti dia nunggu kita lengah, terus ngambil kotak amal. Betul, Pak Ustadz.
Sholat asar dia tidur, habis sholat maghrib dia tidur, habis sholat isya dia tidur lagi.
Pak Ustadz. Dia itu dengar nggak ya apa yang kita omongin? Dia sih nggak dengar. Alhamdulillah.
Tapi Allah dengar kalian bertiga bergibah. Dan itu dosa.
Heh. Lu lagi, lu lagi. Iya, gua lagi. Rehan mana Rehan? Eh, gak usah.
Bapak-bapak, ibu-ibu, ini maaf ya, maaf.
Nih, ini aneh kemarin cuma mau ketemu ame.
Itu.
tahu tujuannya ini sebakok
Abang mau.
Ayo. Ayo, ayo, belakang. Aduh.
Iya, Bu.
Tinggi banget lagi pagernya.
Gak bisa manjat gue.
Ada aja jalannya.
Kata siapa aman?
Itu kan laki-laki yang waktu itu kan?
Waduh, dia mau ke mana lagi tuh?
Kayaknya mau nyari sasaran baru nih.
Apa perlu kita teriakin maling?
Lu gigit sih? Lu ke gua.
Aduh, abang tidur ya.
Kita pantau dia terus, ayo.
그렇지.
Ini kan kuburan, gue takut.
Lu sama kuburan aja takut.
Sama Allah lu nggak takut.
Kita pantau terus dia.
Ada kita berdua, lu tenang aja, udah gak usah takut.
Aduh, payah lo semua.
Kompak sih kompak.
Tidur gak apa-apa kompak.
Sujon jangan kompak dong.
Masa sujon sama gue sih?
Wah, kayaknya ini emang jalan buat gue ketemu sama Rehan nih.
Ah, tidur juga nih burung celepuk.
Lo ngunci pintu pagar kagak bener.
Bisa sampai kebuka begitu?
Gimana sih?
Rumah gede begini kagak ada belnya.
sampe kira ya
aku harus tidur howwin tym mikirkan